Mama, Papa, sama Oma mau pergi ya.
Jadi aku sekolahnya sama Encus dan Pak Supir lagi.
Iya sayang, mama sama papa sama oma lagi ada urusan dulu sebentar ya, nggak apa-apa ya.
Mama sama papa masih ada urusan orang dewasa ya?
Iya sayang, tapi mama sama papa janji nanti kalau Rena udah pulang.
Kok nggak ada?
Ada suara di dapur. Apa mama masak kali ya?
Masak buat siapa kok malam-malam begini masak?
Ini aku sengaja masak malam-malam.
Karena besok pagi aku mau bawa makanan untuk Elsa.
Makanan di penjara itu gak seenak masakan aku, Pa.
Dan aku yakin.
Elsa pasti gak suka.
Dia kan lagi hamil.
Nanti kalau dia nggak makan.
Aku sama seperti kamu.
Aku juga terpukul.
Tapi kamu gak boleh kayak gini, Ma.
Aku cuma pengen Elsa tahu.
Kalau aku tuh selalu ada buat dia, Pa.
Aku akan lakuin apa aja untuk Elsa.
Kamu tahu kan?
Nah, Papa yakin Elsa tahu.
Udah, kamu stop masaknya.
Kamu masaknya besok pagi aja ya.
Papa bantuin kamu masak.
Kita sama-sama menyiapkan masakan buat Elsa.
Sekarang kita istirahat ya.
Kamu masuk kamar dulu, aku yang beresin.
biar aku yang beresin ya
Betul nggih. Pak, Itu sepupu. Sini aja.

Pak, Bapak ingat saya nggak, Pak? Pak.
Rafael, sepupu Pak Riki kan?
Gimana keadaannya Ricky, Pak?
Ricky sudah melewati masa-masa kritis.
Saat ini dia belum sadar.
Tapi sekarang dia statusnya adalah tahanan kami.
Akibat perbuatannya melindungi buronan kami, Bu Elsa.
Dan nanti kalau dia sudah sadar.
Maka proses hukumnya akan kami lanjutkan.
Cinta buta lo sama Elsa sudah mengakibatkan hal seburuk ini buat hidup lo.
Tapi lo masih aja buta.
Jadi pihak kepolisian itu ngabarin saya.
Kalau hari ini ada gelar perkara kasusnya Elsa.
kita semua harus datang
Din, kamu ikut mama sebentar ya ke suatu tempat pagi ini.
Mungkin gak lama ya, Mas.
Soalnya kita harus ke kantor polisi.
Ya sebentar aja kok.
Ya, ikut mama dulu, oke?
Habis itu baru ke kantor.
Mama, Papa, sama Oma mau pergi ya.
Jadi aku sekolahnya sama Encus dan Pak Supir lagi.
Mama sama papa sama oma lagi ada urusan dulu sebentar ya.
Gak apa-apa ya.
Mama sama papa masih ada.
Urusan orang dewasa ya.
Tapi mama sama papa janji nanti kalau Rena udah pulang sekolah.
Nanti mama sama papa yang jemput.
Mama papa belum bisa nganterin kamu sekolah dulu.
Ada balon biru, kamu pergi sama mama sama papa ya.
Ada balon biru pasti senang banget karena punya kakak yang cantik dan pintar.
Yaudah kalau gitu sayangku, Oma pergi dulu sama mama sama papa ya.
Kamu diantar jus dulu ya sama supir ya.
Yaudah yuk kita ke depan bareng.
Alhamdulillah. Sekarang semuanya sudah terungkap.
Dan hari ini kita semua datang ke sini untuk berziarah.
Dan mendoakan supaya kamu tenang di sana.
Kalau selama ini Roy banyak salah sama kamu.
Yang penting sekarang satu persatu masalah akan terungkap.
Dan kebenaran yang akan menang.
Lo sekarang udah bisa tenang, Roy.
Orang yang bunuh lo udah ditangkap.
Orang yang membunuh lo akan segera menerima hukumannya, Roy.
Pak, Bu, gimana tanggapan Bapak dan Ibu atas kasus yang menimpa anak Bapak dan Ibu?
Kami hanya mendoakan yang terbaik untuk semua pihak.
Dan kami hanya mengikuti semua proses hukum yang ada.
Maaf ya teman-teman wartawan, silakan duduk kembali.
Konferensi pers akan segera kami mulai.
Baik, selamat siang semuanya.
Terima kasih kepada wartawan yang sudah bersedia untuk menunggu.
Siang ini kami akan menyampaikan.
Terkait kasus tewasnya saudara Roy Alfahri.
4 tahun silam.
Dan kami juga akan hadirkan tersangka.
Bukti yang alhamdulillah sudah terkumpul.
Yang sabar ya, Bu.
Baik, kami akan panggil tersangka.
Saudari Elsa Anindita Prastia.